Dewan Perwakilan Rakyat mengapresiasi kinerja Badan SAR Nasional terkait kecelakaan kapal di Danau Toba maupun di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Namun Komisi 5 DPR RI menyayangkan anggaran Basarnas dipotong hampir 50%.
Menanggapi hal itu, tentunya Kementerian Sosial menegaskan telah membuat prioritas nasional dalam anggaran pendapatan dan belanja negara.
Berikut ulasan Heranov Al-Bashir.
Kerja Badan SAR Nasional atau Basarnas patut diapresiasi karena telah bekerja keras pada akhir-akhir ini.
Mulai dari penanganan kecelakaan kapal di Danau Toba, Sumatera Utara, hingga di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Meski telah bekerja dengan baik, Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia menyoroti soal anggaran Basarnas yang dipotong hampir 50% dalam APBN 2019.
Pasalnya dengan pemotongan anggaran ini, otomatis pengadaan alat-alat.
Untuk mendukung kerja Basarnas tidak bisa sesuai kebutuhan.
Ketua Komisi 5 DPR RI Ferry Jemi Francis menyayangkan pemotongan anggaran Badan SAR Nasional atau Basarnas oleh pemerintah.
Apalagi belakangan banyak terjadi kecelakaan kapal dalam waktu berdekatan.
Menurut Fahri, pemerintah seharusnya membuat prioritas dalam APBN 2019, terutama untuk masalah kemanusiaan, bukan malah untuk bagi-bagi sembako di Kementerian Sosial.
Yang mestinya ini amat sangat penting dipakai untuk bagi-bagi sembako, bagi-bagi di Kementerian Sosial itu berapa banyak duitnya yang meningkat untuk bagi-bagi entah untuk apa itu.
Tapi yang penting seperti ini malah dipotong dananya.
Tahun lalu 2,3 triliun loh, ya.
Sekarang ini diberikan oleh Kementerian Keuangan hanya 2,1 triliun, kurang lebih.
Fahri menyebut Komisi 5 DPR telah berupaya keras memberikan dana besar kepada Basarnas.
Fahri mengaku anggaran tersebut dipotong oleh Kementerian Keuangan.
Menurutnya, anggaran untuk kemanusiaan hendaknya tidak dipangkas.
Merespon hal itu, Menteri Sosial Idrus Marham menegaskan, anggaran pendapatan belanja negara sudah diharmonisasi, diikuti dengan prioritas.
Kemiskinan dan investasi adalah prioritas utama saat ini.
Seperti halnya pada tahun sebelumnya.
Infrastruktur menjadi prioritas pemerintah. Ini semua tentu kita serahkan kepada Bappenas, Kementerian Keuangan, tentu ada memberikan satu harmonisasi anggaran.
Kenapa? Karena dari pemerintahan ini tentu, dari 5 tahun ini tentu ada prioritas-prioritas.
Nah, prioritas nasional tahun 2019 ada 5.
Nomor satu di situ yang urutan pertama itu adalah bagaimana menangani kemiskinan dan investasi sumber daya.
nomor dua di situ yang urutan pertama itu adalah bagaimana menangani kemiskinan dan investasi sumber daya
nomor tiga di situ yang urutan pertama itu adalah bagaimana menangani kemiskinan dan investasi sumber daya
sebagus apapun infrastruktur yang disiapkan tidak akan bermakna jika sistem dan regulasi keamanan dan keselamatan penumpang tidak mantap
Sebagus apa pun infrastruktur yang disiapkan tidak akan bermakna jika sistem dan regulasi keamanan dan keselamatan penumpang tidak mantap.